Mereka dengan membuka toko offline pada 2015. Iya, bisa buat kantor, bisa buat santai, ya formal semi formal lah, semuanya bisa. Kalau harganya gimana? Kalau harga, kebetulan aku ikutin Cotton Ink ini dari waktu baru buka kurang lebih tahun 2009 ya.
Jadi dulu memang sampai sekarang harganya memang makin naik, tapi menurut aku kualitasnya pun makin bagus.
Jadi sampai sekarang ini masih affordable lah harganya.
Ya, warnanya kan juga netral ya, jadi saya memang nggak senang warna-warna yang terlalu menyolok.
Jadi senang sama koleksinya Cotton.
Selain inovasi, kolaborasi dengan para seniman untuk menghasilkan.
Mode terbaru membuat bisnis yang menjual pakaian modern wanita berslogan From Head to Toe ini kian populer.
Bahkan menjadi salah satu kiblat mode tanah air.
Kenapa busana waktu itu memikirkan bisnis pertamanya?
Kalau busana sih mungkin karena kita berdua emang suka dengan fashion design.
Saya sih sendiri juga memang lulusan fashion design. Lulusan fashion design.
Kalau Ria sendiri ambil DKV. Graphic, ya, graphic design.
Tapi kita berdua memang have a huge interest aja sih in fashion design.
Dan pertamanya adalah?
Jadi kita waktu itu bikin printed t-shirt dengan muka Obama.
Itu produk pertama kita.
Berapa yang dicetak? Waktu itu sih, Waktu itu sih kita cuma melihat ini sebagai sebuah opportunity aja dan iseng-iseng.
Soalnya saya sendiri juga baru lulus kuliah, Ria juga lagi menyelesaikan skripsi. Semester akhir.
Terus ya kita anggap ini hal yang spontan dan iseng aja untuk try to make something gitu.
Tapi ke depannya malah menjadi
Sebuah bisnis yang berbeda dan membuat sebuah koleksi yang memang.
Lebih utuh ya.
Nah, itu perubahan dari sebuah kaos biasa, t-shirt, lalu berubah menjadi pakaian ready to wear sekarang saat ini tuh butuh berapa lama waktunya?
Satu, kita mengeluarkan produk shawl yang bisa dipakai bermacam cara.
Setelah itu baru kita mengeluarkan t-shirt-t-shirt lain, tapi yang lebih memang women's wear.
Itu kayak mungkin tahunan lah kalau.
Pakai riset juga sebelumnya?
Maksudnya ya it's apa ya, maksudnya kayak udah natural aja lah gitu.
Kan Carlin kan emang lulusan fashion design kan gitu.
Jadi it's a natural for her untuk bikin suatu koleksi yang lebih utuh gitu.
Jadi ya t-shirt it's a good start, and then kita bikin si tubular shawl itu, terus kemudian kita waktu itu sempat bikin legging juga ya.
Jadi kayak lebih aksesoris, terus kemudian kayak.
Ya berkembang aja gitu. It's a natural process sih menurut aku.
Nama Cotton Ink. Nah, ini gimana ceritanya?
Banyak yang biasa melihat seperti brand, sekilas seperti brand internasional yang ada di luar seperti itu.
Ini kalau Captain Ink, pengambilan namanya tercipta seperti apa?
Cotton is very apa ya, mengingatkan kita sama hal yang comforting dan kayaknya mudah, easy, casual gitu.
Jadi emang baju-baju kita itu emang sangat baju-baju yang mudah dipakai, nggak terlalu sulit, bisa dipakai sehari-hari.
Dan juga ink itu melambangkan warna yang kita miliki gitu.
Kedua sahabat sebaya yang sama-sama berusia 29 tahun ini saling berbagi tugas dalam menjalankan bisnis.
Carlin bertanggung jawab sebagai creative director, sedangkan Ria bertanggung jawab sebagai marketing director.
Karlin mengaku pada awalnya tak gampang menyatukan pemikiran antara dirinya dan Ria, meskipun telah berteman sejak lama.
Namun, karena keduanya berpegang teguh pada visi yang sama, maka hal tersebut lambat laun dapat ditangani.
Kerjasama mereka berhasil mengembangkan modal awal Rp1 juta menjadi omset ratusan juta rupiah per bulan.
Cotton Ink yang semula hanya dibuat untuk memberikan penghasilan tambahan.
Justru tumbuh semakin besar dan menjadi pekerjaan impian bagi dua sahabat ini.
Kalau pemilihan warna itu sebetulnya sih kita lihat dari analisa juga, yaitu dari mungkin past purchase atau apa yang customer beli.
Dan kebetulan warna-warna favorit mereka memang warna putih, warna hitam atau abu-abu, dan juga warna biru gitu.
Karena mungkin sangat cocok di kulit mereka dan membuat mereka bisa mix and match dengan mudah dengan jeans mereka atau dengan sepatu.
Tetapi kadang kita juga memberikan warna-warna lain seperti warna pastel atau warna kuning gitu.
Agar ya memiliki sesuatu yang berbeda aja di antara warna-warna netral lainnya.
Kiprah Carlin Darjanto di dunia bisnis, khususnya retail dan e-commerce,
Mengantarkannya masuk dalam daftar tokoh muda sukses di bawah usia 30 tahun versi majalah Forbes.
Majalah bisnis dan finansial asal Amerika ini menyebut Carlin sebagai salah satu pendiri label fashion keren asal Indonesia.
Karlin berharap prestasi yang diraihnya ini bisa menjadi motivasi bagi merek lokal lainnya agar lebih bersemangat memperluas pangsa pasar.
Inovasi Cotton Ink tidak hanya pada warna, namun juga menyesuaikan dengan tren dan lifestyle para konsumennya.
Dalam hal ini, Carlin juga dibantu dengan tim desainer yang ia bentuk.
Saya selalu menekankan bahwa baju yang didesain itu harus mereka mau pakai gitu.
Kadang beberapa desainer suka sangat apa ya, mungkin sangat kreatif.
Tetapi tidak mengingat bahwa ini baju yang akan kita pakai sehari-hari.
Jadi saya selalu bertanya kepada tim desain saya, apakah baju ini akan kamu pakai ke mana aja gitu.
Maksudnya apakah cuma special occasion atau bisa dipakai sehari-hari ke kantor juga bisa?
Pergi weekend juga bisa, ketemu dengan teman-teman juga bisa.
Kalau memang memenuhi kriteria tersebut, berarti ya desain tersebut cocok gitu untuk dipakai.
Dan menjadi baju yang casual.
Untuk menghasilkan satu gaya busana terbaru, dibutuhkan waktu sekitar 7 minggu.
Mulai dari diskusi, pencarian bahan yang digunakan, dan juga menentukan model baju yang akan diproduksi.
Inspirasi sih macem-macem ya.
Kadang-kadang maksudnya ada yang lihat apa dari internet atau dari majalah.
Atau lihat orang di jalan, atau temen ada yang pakai baju kayak gimana, kayak menarik siluetnya atau kayak gitu-gitu sih.
Atau ada kain yang baru terus mau dibikin jadi apa. Jadi nggak menentu dari satu source aja.
Kerja keras dan inovasi dipadukan.
Untuk menjaga komitmen Cotton Inc. dalam menghasilkan busana yang nyaman dan stylish bagi masyarakat.
Baik Carlin maupun Ria juga ingin agar Cotton Inc. dapat menjadi label yang membawa identitas dan kebanggaan bagi Indonesia.
Produk Cotton Ink yang menyasar konsumen muda berusia 20 hingga 25 tahun ini.
Sebagian besar memang menggunakan materi asli Indonesia yang dibuat oleh para perajin Indonesia.

Satu hal yang menarik, Cotton Inc. termasuk merek pertama yang memulai konsep belanja melalui blog.
Nama mereka perlahan mulai banyak dibicarakan di forum-forum online.
Dari situlah bisnis mereka kemudian berkembang dengan cepat.
Selama menjalani bisnis fashion nih, target marketingnya yang paling dituju gimana?
Dan strategi marketing apa yang paling bekerja lah, berfungsi dalam bisnis fashion?
Kalau customer Kateni itu 21 sampai 25 untuk target utamanya.
Tapi pada kenyataannya it stretch gitu sampai di atas 25 sampai sekitar 28.
Dan ada sebagian kecil di atas 30-an.
Jadi dengan kayak kita sekarang ada line Cotton Ink, Cotton Ink Archipelago, Cotton Ink Studio.
Dan mungkin kolaborasi dengan waktu itu kita dengan Raisa, dengan salah satu ilustrator YK Amels.
Dan ada Dian Pelangi.
Itu kan apa namanya juga membuat apa namanya customer mereka kan juga ngelihat Cotton Ink.
Dan itu yang membuat it stretch gitu si target kita sekarang, customer kita sekarang gitu.
Kalau misalkan untuk marketing tools yang masih istilahnya kayak mujarab.
Dan low cost, it's a social media gitu. Jadi.
Dan aku juga baca beberapa artikel dari luar bahwa kalau Instagram itu.

Tapi kita juga sekarang udah mulai lihat.

Dan tanpa mengurangi
All social channels lainnya.
Kayak misalkan YouTube, Pinterest, Facebook.
Gitu. Karena aku percaya semua channel itu simbiosis mutualisme sih.
Jadi kayak kalau ada di sini, di sini juga harus ada.
Karena emang memang basically kita adalah fashion brand yang operate-nya.
jadi kalau misalkan beberapa international brand mereka akan mencari kita
Beberapa international brand kan mereka.
Operate-nya offline kan, memang kayak tipikalnya ya bisnisnya buka banyak toko gitu.
Kalau kita memang lebih ingin mengembangkan digital side-nya aja.
Oke, tips and trick nih untuk para pebisnis atau yang mungkin lagi mau mulai untuk berbisnis.
Passion, silakan dari dua-duanya.
Apa ya, mungkin lebih kayak mengerti sebetulnya siapakah diri kamu sendiri.
Maksudnya brand kamu tuh seperti apa, jangan coba untuk mengcopy yang sudah ada.
Karena doesn't work, dan kerja keras.
Fokus sih menurut aku. Aku belajar banget dari bikin bisnis sendiri sama Carlin itu.
Karena aku orangnya kayak all over the place, tapi this business bener-bener nge-shape aku.
Jadi orang yang lebih kayak ada satu tujuannya aja.
Tapi sempat nggak sih kayak lelah gitu menjadi pebisnis?
Seperti kehidupannya ada ya.
Entrepreneurship itu memang gak mudah gitu, karena kita
Kan yang bisa membuat sukses.
atau membuat keuntungan

Jadi tanggung jawab itu ada di pundak kita.
Dan kayak sekarang ini dengan pegawai kita.
Saya juga bukan bertanggung jawab sama diri saya atau Ria sendiri.
Tapi jadi harus bertanggung jawab terhadap pegawai-pegawai saya yang bekerja. Iya.
Bekerja keras, kemudian masa depan mereka gitu.
Jadi maksudnya untuk para entrepreneur yang lagi mulai. Mau mulai.
Ataupun yang sudah lama.
Emang nggak mudah dan better sih.
Membangun bisnis atas dasar kecintaan pada busana wanita.
Juga ditekuni oleh empat pengusaha muda berusia 27 tahun ini.
Dan Ursula Wantah.
Merupakan merek lokal dari kaftan.
Yang tercipta dari kepekaan empat sekawan ini.
Dalam melihat peluang.
Berbisnis kaftan di negeri dengan populasi umat muslim terbanyak di dunia.
Menjadi lahan basah dalam memasarkan produk.
Terlebih saat hari raya Lebaran.
Meski masih berbasis pada penjualan online sejak 2013.
Dengan modal 50 juta rupiah.
Omset yang mereka hasilkan.
Kini mencapai ratusan juta rupiah per bulan.
Selamat siang.
Seneng banget akhirnya bisa ketemu salah dua dari empat owner Ava Prolog.
Dan akhirnya saat ini sudah banyak orang yang mengenal Ava Collection.
Seperti itu memang sudah ditargetkan akan sebesar ini?
Kalau kita ngomongin target, setiap orang sih pasti selalu positif ya.
Kebetulan kita berempat tuh selalu bukan harus gini-gini nih, enggak.
Tapi kita selalu punya pandangan yang oke, berarti kita harus bisa lebih baik dari kemarin.
Jadi kalau ngomongin target sebesar apa, kita nggak pernah punya bayangan.
Tapi kita selalu mau menjadi lebih baik aja.
bu sana yang memang setiap tahun atau bahkan tahun ini
setiap tahun atau bahkan tahun ini
Setiap tahun atau bahkan bulan bisa berganti-ganti mode.
Begitu kan, untuk mengikuti ke arah tersebut.
Apakah memang ada ketakutan di awal gitu, kita akan berbisnis busana?
Sebenarnya apa penilaiannya?
Kalau untuk masalah itu sih sebenarnya kita dari awal Ava sendiri kita sudah tahu gitu.
Produk yang mau kita jual adalah all size collection.
Di mana memang baju-bajunya itu bisa dikenakan oleh.

jadi itu salah satu yang membuat kita pede juga untuk tetap terus mencari produk yang kita suka
Untuk tetap terus oke kita jalanin gitu.
Karena kendalanya ketika kita menjual produk dengan sizing itu memang lebih banyak hal-hal yang harus kita pertimbangkan lagi gitu.
Dan akhirnya sampai ke sini ternyata all size collection itu sangat terpakai ya.
Dan sangat demand-nya juga sangat besar gitu.
Itu yang salah satu alasan besar pertama kenapa kita pede untuk masuk ke dunia busana.
Investasi jangka.
Panjang adalah fokus penting Ava Prolog dalam menjaga eksistensi bisnis.
Mulai dari menjaga kualitas bahan kaftan, pengemasan, hingga pelayanan pengiriman barang kepada konsumen.
Jadi setelah admin kita kasih info ke staff di kantor untuk pengiriman apa aja hari ini.
Nanti semua staff-staffnya akan packing baju ke dalam box.
Nanti baru kalau udah selesai akan diambil sama salah satu jasa pengiriman di Jakarta.
Kalau untuk Ava Prolog sendiri kita produksinya setahun 2 kali.
Karena kan ada spring, summer, dan fall, winter.
Tapi sebelum kita keluarin koleksi spring summer, kita pasti ada capsule collection.
Biasanya kita kolaborasi sama salah satu desainer Indonesia.
Terus tahun lalu kita baru mulai itu, kita kolaborasi dengan Rama Dauhan.
Terus tahun ini kita kolaborasinya sama Hakim Satrio.
Terus setelah spring summer, sebelum ke fall winter.
Kita biasanya keluarin koleksi namanya Pink Aware.
Itu baru mulai juga tahun lalu.
Nanti biasanya itu semua koleksinya kita sumbangkan sebagian untuk YKPI.
Yayasan Kanker Payudara Indonesia. Ava Prologue Collection menggabungkan
Menggabungkan konsep casual, feminim, dan elegan. Konsep-konsep tersebut merupakan karakteristik dari masing-masing pendiri AVA.
Nama Ava terinspirasi dari kata Eve atau kaum Hawa.
Dan prolog.
Yang artinya memiliki cerita di balik desain yang diproduksi.
Nuansa alam, floral, dan batu-batuan sering menjadi inspirasi Guida dan rekan-rekannya dalam membuat desain.
Bahan baku yang mereka gunakan pun berupa bahan baku impor dari Tiongkok, Korea, serta Perancis.
Jadi setiap season itu kita selalu dikasih konsep sama partner aku yang
Business and development itu dia bikin satu konsep.
Nanti aku kembangin tuh dari situ.
Misalnya kan kita pasti ada color scheme.
Terus nanti misalnya tema musim lalu itu temanya legacy.
Legacy itu semuanya serba mewah, serba wow, dan bertema-tema semacam kerajaan gitu.
Jadi lebih aksennya tuh lebih ada gold, lebih silver.
Jadi nanti kita beli batunya, nanti I can work from there gitu.
Mau bentuknya kayak gimana, desainnya kayak gimana.
Kalau di sini aku kebanyakan yang berhubungan dengan desain, entah visual design.
Jadi dari desain box, desain kartu, dan semua yang untuk packaging deh itu aku.
Terus habis itu palingan aku kayak nge-compile semua bentuk-bentuk desain batu-batunya.
Jadi kita kerjain rame-rame nih batu-batunya.
Terus nanti at the end aku yang bertanggung jawab dari produksi sampai jadi produk jadi. Gitu.
Pengaturan keuangan yang sehat menjadi tanggung jawab Ririn agar produksi berjalan lancar.
apa yang harus kita lakukan untuk menjaga keuangan
Awalnya ya pasti kita nyiapin untuk produksi pertama langsung breaking point.
Kita langsung banyak permintaan dari yang lain.
Kita bikin lagi dari 50 itu menjadi lebih banyak lagi, jadi berapa ya? 75.
Gitu. Jadi mulai berkembang terus.
Intinya sih kalau misalnya udah dapet, aku langsung sisihin dulu ya kan.
Terus untuk menutupi produksi apa segala macam, untuk beli bahan apa segala macam itu udah kita amanin dulu dari awal.
Pokoknya yang paling terakhir itu ya keuntungan, ya itu paling terakhir.
Tapi kalau dilihat memang sepanjang perjalanan membangun usaha ini kan selalu mendapatkan profit.
Kira kalau dari penilaian kalian sendiri sebagai owner, apa yang membuat ini selalu menjadi profit begitu?
Tidak pernah mendapatkan apa.
Sebenarnya mungkin yang aku bisa bilang adalah preparation itu penting banget ya.
Kita memang sudah dari awal tahun kita sudah tahu satu tahun ini itu kita mau apa yang mau kita buat.
Kita udah bisa forecasting gitu.
Kita udah bisa planning mulai dari budget, mulai dari marketing atau promotionnya gitu.
kolaborasi atau hal-hal apa pun itu gitu.
Jadi dari awal memang planning yang baik itu penting ya, Rin, ya gitu.
Jadi kita bisa prepare supaya nggak apa namanya, apa ya istilahnya, hal-hal yang kita tidak harapkan terjadi, kita udah punya backup plan lah istilahnya gitu.
Bisa kasih contoh nggak seperti apa worst-nya yang mungkin sebelumnya pernah dialami?
Enggak, jadi gini, kalau yang misalkan worst scenario yang paling apa baru-baru ini terjadi adalah
Ketika kita memang punya.
Koleksi kolaborasi dengan Hakim Satrio yang kemarin gitu.
Dan tapi waktunya itu sangat mepet sekali dengan waktu Lebaran gitu.
Yang harusnya memang mungkin kita sudah planning kita nggak akan sebesar ini kolaborasi dengan Hakim Satrio ya gitu. Iya.
Jadi kita overwhelmed banget gitu.
Kita senang di satu sisi, tapi di satu sisi kita juga, wah, ini produksi kita ngebul istilahnya gitu.
Itu sih yang worst, yang kemarin terjadi gitu.
Tapi memang kita sudah planning lebarannya sudah dari 6 bulan sebelumnya ya.
jadi sudah menyicil istilahnya
Jadi produksinya juga tidak berbarengan begitu ya.
Sehingga tidak meminimalisasi kesulitan.
Betul. Itu sih kalau di industri kita ya.
Yang paling wow tuh kemarin itu.
Menjalankan bisnis berbasis online membuat tampilan Ava Prolog di media sosial dan website harus semenarik mungkin.
Mulai dari foto hingga video dibuat guna menjelaskan koleksi terbaru mereka.
Ini dilakukan agar konsumen tak sekedar membeli produk, tapi juga memahami filosofi dari desainnya.
Dijual dengan kisaran harga 1,5 hingga 2,5 juta rupiah, maka tak heran jika omset Ava bisa mencapai 2 miliar rupiah per tahun.
Meski telah menghasilkan omset miliaran rupiah, ada beberapa pertimbangan yang membuat Ava Collection belum beralih ke penjualan offline atau membuka galeri busana.

tapi kenapa sampai sekarang belum
Apakah memang memilih lokasi yang tepat dan juga target sasaran yang pas seperti itu?
Karena pertimbangannya sebenarnya banyak, tapi yang paling pertimbangan kita yang paling kuat itu adalah memang kenyataannya sih yang kita lihat online shop sekarang tuh jauh lebih berkembang dan lebih efisien ketimbang kita punya offline store.
Di luar dari overhead cost juga, di luar dari Jakarta yang macet banget juga ya kan.
Orang juga udah sangat, orang juga udah.
Sangat, apa namanya ya sekarang ya, udah sangat fokus dengan aktivitas mereka juga gitu.
Jadi untuk mereka datang ke toko juga biasanya butuh effort lebih kan, ketimbang online mereka memang benar-benar nggak hanya dari Jakarta tapi juga di luar Jakarta.
Sesimpel mereka akses ke internet dan mereka udah bisa dapetin produk kita gitu.
Mungkin ada yang saran ataupun tips seperti yang tadi saya bilang untuk para pemula yang mungkin ingin berbisnis di dunia fashion. Seperti apa? Apa yang harus mereka persiapkan sebenarnya?
Mungkin aku boleh kasih tips dulu kali ya.
Kalau dari aku sih, apa namanya, jujur, kalau kata orang zaman dulu ya, berjual.
Kita berusaha atau mencari uang itu, jangan fokus cari uangnya gitu.
Tapi kita memberikan yang terbaik.
Jadi kalau aku sarannya adalah supaya teman-teman mungkin lebih fokus ke gimana membuat brand itu sendiri dan produk itu semaksimal mungkin.
Jadi jangan hanya fokus untuk kita.
Cepat mau dapat profit dan mau break even cepat gitu ya.
Tapi mereka lupa bahwa ada aspek-aspek lain yang sebenarnya itu adalah long term investment juga gitu.
Ya sama sih pada dasarnya, cuma satu kata yang menurut aku penting banget tuh intinya kita harus balance dalam hal apa pun.
Jadi kalau untuk mencari rejeki itu jangan hanya terus-terusan itu dipikirin, waduh nanti untung berapa gimana.
Tapi emang benar kita harus pikirin segala aspeknya gitu.
Jangan hanya itu-itu aja yang dipikirin, tapi semua harus balance gitu aja.
Berawal dari ide empat sahabat, kini Ava Prolog mampu mempekerjakan 4 pegawai tetap dan lebih dari 20 penjahit, serta memiliki ribuan konsumen.
Rupiah.
Persiapan menjadi kunci mereka membangun bisnis.
Siap gagal dengan segala antisipasinya maupun siap mendapat keuntungan besar.